Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada pembukaan perdagangan pagi hari ini.
Bank Indonesia sendiri memang sebelumnya mencatatkan pada 23 Mei 2020.
Gubernur BI juga menyebut melemahnya mata uang Garuda ini sebenarnya disebabkan oleh
Hengkangnya arus modal asing dari pasar keuangan dalam negeri atau capital outflow.
Aliran modal asing yang keluar sejalan dengan meningkatnya ketidakpastian pasar keuangan global.
Karena kondisi fundamental ekonomi Indonesia tetap baik.
Terutama oleh lebih rendahnya defisit transaksi berjalan dan suplai falas dari korporasi yang terus berlanjut.
Lalu bagaimana dengan posisi IHSG pada perdagangan sesi pertama pagi ini?
Kita akan pantau dan kita lihat bagaimana pembukaan.
Ya, investor sepertinya memang masih menantikan pidato The Fed pada Rabu pagi ini terkait dengan proyeksi ekonomi.
isg memang dari sejumlah analis diprediksi bergerak di rentang enam tujuh ratus sembilan puluh sembilan
Bahkan IHSG berpotensi akan menembus 7.000 lagi jika pidato The Fed berhasil menenangkan pasar.
Namun jika terjadi sebaliknya maka diperkirakan IHSG lanjut terkoreksi.
IHSG hari ini akan diprediksi menguat dalam rentang pergerakan 6.900 hingga 6.900.
Pergerakan pasar adalah diperoleh dari adanya risalah Federal Open Market Committee (FOMC).
Meeting dan tinjauan stabilitas keuangan Bank Sentral Eropa.
Harga komoditas serta reaksi pasar terhadap keputusan.
Selanjutnya kita pantau bagaimana pembukaan bursa saham Asia Pasifik pada pagi hari ini.
Sentimen bursa Asia.
Terutama Jepang dilihat dari data pembacaan awal aktivitas manufaktur yang tergambarkan pada Purchasing Manager Index pada Mei 2022.
Pada perdagangan Selasa kemarin, perusahaan produsen kendaraan yakni Toyota mengatakan akan memangkas produksi globalnya sekitar 100 ribu.
Hingga 850.000 pada Juni karena kekurangan semikonduktor.
Kekhawatiran inflasi diperburuk dalam beberapa bulan terakhir ketika Tiongkok menerapkan penguncian wilayah lockdown.
Untuk menahan penyebaran COVID-19, menambah ketegangan pada rantai pasokan.
Ya, kita lihat bagaimana penutupan bursa Eropa pada Selasa waktu setempat.
Semua melemah pada Selasa waktu setempat karena investor dibayangi kekhawatiran resesi ekonomi.
Memproyeksikan penurunan pendapatan dan pemutusan hubungan kerja di perusahaan rintisan Eropa, Klarna dan Gorillas.
Di sisi data Purchasing Manager Index atau PMI zona Eropa atau Euro pada bulan Mei berada di 55.
Sedikit di atas perkiraan karena pertumbuhan bisnis di seluruh benua melambat, tapi tetap tangguh.
Dan kita lihat bagaimana penutupan perdagangan bursa saham Amerika Serikat pada Selasa sore waktu setempat.
Nah, memang ditutup mix pada Selasa waktu setempat.
Ya, ini imbas dari data ekonomi Amerika Serikat yang melemah.
Pelaku pasar mengkhawatirkan langkah agresif The Fed untuk mengekang inflasi tinggi yang mungkin.
Mendorong ekonomi Amerika Serikat ke dalam resesi.
Pergerakan Wall Street dalam 2 pekan terakhir benar-benar terkait dengan poros kebijakan The Fed.
Dan perubahan suku bunga.